Saya jadi khawatir. Jangan-jangan ini jebakan buat kita. Alah, kalau ini.
Kita udah ketangkep dari tadi, ya enggak? Nah, tuh lihat. Rumah para penduduk, pintu dan jendelanya nggak ditutup.
Rapat. Aneh, ada apa dengan desa ini? Penduduknya pada makmur.
Semua. Udahlah, cabut yuk. Ayo makan. Eh bang, ngomong-ngomong kemarin saya dapat 2 batang emas lagi. 2 batang emas sedikit, Bang. Kemarin saya dapat 10 loh. Semuanya gede-gede semua. Wah, kalau saya mah udah banyak kali emasnya di rumah.
Saya jualan seperti ini cuma nyenengin orang-orang di sini karena program saya jualan.
Aja mereka pada kaya-kaya. Jangan-jangan semua yang ada di sini.
Berguru di mana? Semua benda yang dipegang itu.
Bisa jadi emas. Udah, nggak usah dipikirin. Yang penting semuanya kebagian emas.
Betul nggak? Ya, betul. Bengong. Gimana kalau kita
Berhasil menculik anak itu, kita akan kaya raya. Kita bisa keluar negeri. Kita ntar malam. Boleh? Ayo. Sekarang kok mau ngapa-ngapain jadi males ya? Iya, saya juga nih. Ngomong-ngomong, Mas milik situ udah dipakai buat apa aja? Buat macem-macem. Udah saya beliin rumah, sawah, kebo, gunung juga.
raksasa kamu memang bocah nakal kenapa raksasa tersenyum pikir mau marah sama kamu saya sudah